Rekan kerja dan paman tersangka Pegi Setiawan memenuhi panggilan Polda Jawa Barat sebagai saksi atas kasus pembunuhan Vina Cirebon.
Kian hari, penyidikan kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon 8 tahun lalu kian bergulir.
Kini Suharsono selaku rekan Pegi serta Ibnu dan Suparman selaku paman Pegi datang ke Polda Jawa Barat.
Keterangan ketiganya diyakini dapat meringankan Pegi.
Menurut mereka, Pegi berada di Bandung saat peristiwa penganiayaan Vina dan Eki di Cirebon terjadi.
Kala itu, Peggy bekerja sebagai kuli bangunan.
Menurut rekannya, Suharsono, Peggy sempat mengantarnya ke jalan raya di Bandung pada 27 Agustus 2016.
Hari ini sih saksi saja ya.
Kalau untuk bukti-bukti nanti pengacara Peggy yang khusus ya untuk bukti-bukti untuk meringankan Peggy lah ya.
Belum lama ini muncul video kesaksian Melmel, sosok yang mengaku teman Eki.
Dan mengetahui kronologi penganiayaan.
Tetapi keluarga Vina tidak mengenal Melmel karena tidak mengetahui pasti siapa saja teman almarhumah.
Saya juga tidak begitu mengetahui teman-teman adik saya yang di luar gitu.
Jadi ya masih ditelusuri sih.
Tapi pengetahuan dari keluarga Mel itu sosoknya seperti apa sih?
Apakah laki-laki atau yang kayak ramai di sekarang.
Kalau yang saya lihat dari pernah kan ada temen yang ngirim juga kan ini.
Neng, katanya buat bukti gitu kayak semacam.
Yang saya baca itu ya kayak perempuan sih.
berarti sejauh ini yang diketahui oleh pihak keluarga mel mel itu perempuan berarti ya
Karena dari postingannya menunjukkan dia kayak perempuan.
Tapi sebelumnya Melmel belum pernah kayak ke rumah atau tetehnya sendiri tahu?
Karena yang ke rumah itu nggak lama dari kejadian itu ya dua orang itu yang saya bilang.
Satu sedikit gemuk, satu badannya mirip gitu kayak Linda kecil.